Kebakaran lahan dan hutan di Provinsi Jambi makin meluas.
Satgas Karhutla yang merupakan gabungan personel TNI Polri, BPBD, Manggala, Agni, serta warga.
Kewalahan memadamkan api.
Kondisi lahan yang kering ditambah angin yang bertiup kencang membuat api cepat membesar.
Puluhan personel Satgas Karhutla terus berjibaku untuk menjinakkan api yang terus menjalar di lahan gambut di Desa Betung.
Kecamatan Kumpeh Ulu, Kabupaten Muaro Jambi, Provinsi Jambi, Minggu sore.
Namun karena kondisi lahan yang sulit dilalui, asap yang pekat ditambah peralatan pemadam api yang jumlahnya terbatas.
Membuat jangkauan pemadaman yang dilakukan petugas di lapangan menjadi terbatas.
Personel gabungan yang dibantu warga pun kewalahan memadamkan api yang terus membesar.
Petugas pun akhirnya mundur untuk sementara dari lokasi kebakaran.
Kebakaran yang makin meluas mendekati permukiman membuat warga menjadi khawatir.
seperti yang kita lihat sekarang api sudah semakin dekat
Sekarang api sudah semakin.
Pemukiman. Jadi saat ini sudah sangat-sangat bahaya dan Kalau jarak pemukiman berapa kilo dari sini? Kurang lebih 2 kilometer.
kurang lebih dua kilo
Dari analisa citra satelit Landsat TM8 Minggu 22 September 2019,
Yang dilakukan Komunitas Konservasi Indonesia Warsi.
Kebakaran hutan dan lahan di Jambi tercatat telah mencapai luasan

Di mana separuh dari luasan yang terbakar tersebut berada di kawasan lahan gambut.